Fundamental perekonomian Indonesia yang relatif stabil serta masih berlanjutnya musim pembagian dividen.
Menjadi sentimen positif bagi pergerakan IHSG selama sepekan mulai tanggal 24 hingga 28 Juli 2022.
Investor juga perlu mencermati sejumlah sentimen yang akan menggerakkan pasar baik hari ini ataupun sepekan ke depan.
Terlebih pekan ini akan diwarnai oleh banyaknya bank sentral yang akan menggelar rapat moneter.
Sudah bersama saya melalui sambungan virtual, praktisi pasar modal Hans Kueh.
Selamat pagi, Pak Hans.
Ya, selamat pagi, Pak.
Ya, Pak Hans, kalau bisa sedikit diberikan insight ya terkait dengan pergerakan IHSG hari ini dan satu pekan.
Isu global salah satunya masih menarik terkait dengan beberapa bank sentral dunia terkait suku bunga, kemudian inflasi.
Dan juga di satu sisi kita bicara mengenai aliran modal asing yang merupakan salah satu hal penggerak positif terhadap penguatan IHSG pada hari ini.
Bagaimana nih Pak kalau kita mengelaborasinya Pak?
Ya, memang pekan ini cukup banyak ya berita yang keluar ya. Jadi kalau kita lihat pertama ada Federal Reserve.

Kemudian ada kebijakan Bank of Japan, kemudian di dalam negeri sendiri ada Bank Indonesia.
Ya. Jadi itu beberapa hal yang diperhatikan oleh pasar gitu.
Nah, dari global memang kita melihat Federal Reserve ya, kelihatannya Federal Reserve tetap akan menaikkan tingkat suku bunga mereka 25 basis point.
Memperkirakan Fed akan menaikkan tingkat suku bunga.
Nah, tetapi memang yang jadi perhatian pelaku pasar, tingkat bunganya udah diekspektasi.
Sekarang yang ditunggu pasar itu adalah statement dari Jerome Powell sendiri.
Apakah dalam statementnya itu dia akan menyampaikan komitmennya bahwa dia tidak menaikkan suku bunga lagi.
Atau masih akan melanjutkan kenaikan suku bunga.
Nah, kalau yang dilihat sebagian besar pelaku pasar memperkirakan dia akan membuat opsi yang mengambang gitu ya.
Tidak mau membuat satu pun komitmen bahwa dia akan menaikkan suku bunga atau menghentikan kenaikan suku bunga gitu.
Biarpun kita ada sedikit masalah pada inflasi inti yang relatif tinggi gitu.
Itu yang dari Federal Reserve sendiri gitu.
Nah, kalau dari Bank Sentral Eropa sendiri kalau kita perkirakan kelihatannya mereka masih akan menaikkan 25 basis point.
Ya, tingkat suku bunga di Bank Sentral Eropa gitu.
Memang kendala yang dihadapi Eropa ini inflasinya masih relatif tinggi gitu ya.
Tapi ini udah turun jauh banyak daripada puncaknya di 10.
Gitu. Nah, sekarang kalau kita lihat dengan inflasi yang relatif rendah yang terjadi pada bank zona Eropa sendiri gitu ya.
Sebagian ekonom.
Itu melihat bahwa kemungkinan Eropa itu cuma sekali kenaikan sekarang.
Kemudian edisi berikutnya mereka nggak ada kenaikan lagi.
Tetapi sebagian masih berpikir dia masih melanjutkan kenaikan.
Nah, dari regional sendiri memang kita melihat menantikan Bank of Japan ya.
Karena Bank of Japan ini udah stay terus nih.
Nggak merubah kebijakan suku bunga dia.
Ekspektasi pasar kelihatannya Bank of Japan akan stay lagi.
Tidak mengalami perubahan tingkat suku bunganya.
Nah, terakhir di dalam negeri ya, kalau kita lihat BI akan menggelar rapat juga gitu ya.
Di tengah pekan.
Pak, kalau kita bicara mengenai capital inflow yang menarik ini Bank Indonesia mencatat ada aliran modal asing.
7,1 triliun selama pekan kemarin dari tanggal 11 hingga 13 Juli ya.
Ini merupakan hal yang positif, berarti perekonomian kita trusted nih.
Tapi di satu sisi kalau kita lihat global, kemudian tadi Anda katakan Amerika sendiri akan menaikkan suku bunga.
Apakah ini juga akan mempengaruhi, Pak, pergerakan capital inflow Indonesia?
Terutama tadi dengan isu the Fed sendiri masih sangat ambigu apakah dia akan mempertahankan suku bunga.
Inflasi Amerika turun, kemudian juga Bank of Europe sendiri juga sedikit akan menaikkan suku bunga.
Bagaimana Anda melihat hal ini?
Pak? Ya, asing cukup positif ya dengan ekonomi dalam negeri.
Kelihatan mereka inflow masuk ke pasar obligasi dan pasar saham kita.
Tapi sebenarnya inflow asing ini tidak terlepas dari ekspektasi mereka bahwa Federal Reserve sudah mencapai puncak kenaikan suku bunga.
Dan ekspektasinya memang cuma ada kenaikan di Juli sekali.
Tapi pasar tidak siap dengan kenaikan September gitu.
Nah, jadi kalau kita lihat pas dana ini mulai mengalir kembali gitu ya.
Kepada emerging market termasuk ke Indonesia gitu.
Nah, kita harus tidak melupakan gitu ya berita bahwa udara panas yang sangat tinggi yang terjadi di Amerika sendiri gitu ya.
Dan kemungkinan fenomena alam yang tidak bersahabat ini mendorong konsumsi energi lebih tinggi gitu ya.
Ini mendorong harga minyak lebih tinggi dan komoditas lebih tinggi ya.
Tentu ini cukup positif bagi Indonesia gitu.
Kemudian kalau kita lihat lagi ada Rusia ya yang.

Mengakhiri perjanjian mereka di Laut Hitam gitu.
Nah, ini langsung mendorong sebagian komoditas bergerak naik ke atas gitu ya.
Dan salah satunya adalah minyak bunga matahari ya.
Di mana India sendiri menyatakan dia akan men-switch pembelian minyak bunga matahari.
Indah untuk membeli soybean dan CPO.
Nah, ini tentu mendorong CPO lebih tinggi.
Nah, pasar saham kita cukup banyak didukung oleh komoditas ya.
Jadi tentu dana asing akan cukup banyak inflow.
Ke pasar saham kita.
Karena kita adalah pasar yang cukup positif ketika harga komoditas bergerak naik ke atas.
Ini terkait dengan komoditas ya.
Kalau saya baca terakhir ini harga minyak mentah WTI itu month to date-nya naik ya Pak, 7,6.
Tadi Anda juga berusaha untuk merelevasi dengan saham-saham yang emiten memang berhubungan dengan energi dan juga komoditas.
Lalu apa Pak yang menarik kalau kita bisa evaluasi?
Meski di satu sisi pasti imbasnya ketika permintaan sendiri naik.
Pasti juga berpengaruh terhadap inflasi yang pasti akan melonjak lagi.
Terutama di Amerika, Pak.
Karena harga-harga pasti juga akan turut serta melonjak begitu.
Ya, betul sekali Pak.
Nah, itu yang jadi concern kita juga gitu.
Bahwa di satu sisi kenaikan komoditas ini bagus bagi kita gitu ya.
Tetapi di sisi lain kita juga melihat kalau komoditas tetap tinggi gitu ya.
Inflasi akan bergerak naik ke atas.
Kalau kita lihat di Amerika, inflasi inti itu lebih tinggi dari headline inflasi Amerika gitu ya.
Karena harga makanan dan komoditas itu terutama energi di Amerika turun.
Jadi ini yang menyebabkan inflasinya kelihatan rendah, tapi inflasi inti lebih tinggi gitu.
Nah, tetapi dengan berakhirnya kesepakatan di Laut Hitam itu.
Mau tidak mau pasti harga gandum gitu ya.
Itu kemudian minyak bunga matahari, jagung itu pasti bergerak naik ke atas gitu.
Dan ini pasti memberikan tekanan inflasi gitu.
Jadi tentu ada sisi positif.
Nah, tetapi ceritanya adalah kita menantikan tentang Tiongkok sendiri ya.
Kemudian kalau kita lihat bank sentral kemarin mempertahankan suku bunga ya.
Dan sekarang pasar agak ragu-ragu ya dengan janji pemerintah Tiongkok yang akan membantu sektor swasta gitu.
Sehingga kalau kita lihat perlambatan ekonomi Tiongkok itu menyebabkan harga komoditas.
Yang tertekan turun.
Jadi ada dua sisi yang terjadi di pasar gitu.
Jadi komoditas ini kalau Tiongkok terlihat stimulusnya agresif.
Ekonominya bisa growth tinggi.
Itu akan mendorong bersama faktor Rusia tadi komoditas naik lebih tinggi.
Itu tadi beberapa sentimen global.
Kalau kita ke dalam negeri Pak, yang menarik ini di pekan ini adalah laporan keuangan emiten di kuartal kedua 2022.
Dan rebalancing indeks LQ.
Bagaimana Anda mencoba mengelaborasi ini terhadap pergerakan bursa sepanjang pekan ini, Pak?
Ya, memang kalau kita lihat pekan ini diwarnai mulai keluarnya laporan keuangan ya.
Setelah di luar negeri sudah keluar beberapa laporan keuangan.
Dan ternyata di luar negeri laporan keuangan itu cukup bagus ya.
Nah, di dalam negeri pekan ini ada beberapa emiten blue chip yang diperkirakan mengeluarkan laporan keuangan.
Dari BBCA, BBRI, Bank Mandiri, BNI, dan ASII ya.
Keuangan laporan keuangan korporasi Indonesia masih akan cukup bagus gitu ya.
Dan ini yang menjadi amunisi.
Sehingga kalau kita pikir indeks kita kemungkinan akan bergerak positif gitu.
Nah, dari segi rebalancing LQ45 diperkirakan ada saham Bumi dan BRMS ya.
Itu akan masuk ke dalam jajaran emiten yang masuk ke LQ45 gitu.
Jadi kemungkinan juga akan cukup menarik bagi dua emiten tadi gitu.
Jadi secara umum.
Memang sentimen dalam negeri cukup positif gitu ya.
Dan saat ini kalau kita lihat yang dinantikan dalam negeri juga keputusan Bank Indonesia ya.
Yang diperkirakan stay suku bunga.
Tapi pelaku pasar ekspektasi BI ini di akhir tahun bisa menurunkan suku bunga ya.
Minggu lalu neraca perdagangan kita keluar gitu ya.
Tetapi surplus menebal itu di tengah ekspor yang turun gitu ya.
Perkiraan 7,5% ya turunnya.
Ya. Jadi ini mengindikasikan adanya perlambatan ekonomi dalam negeri gitu ya. Jadi pasar ekspektasi BI bisa menurunkan suku bunga untuk mendorong pertumbuhan ekonomi di akhir tahun.
Kalau Anda katakan tadi beberapa emiten yang terkait dengan energi, kemudian apa namanya konsumsi.
Apakah ini merupakan hal yang menjadi menarik?
Karena beberapa para pelaku pasar masih menunggu kebijakan dari Bank Indonesia.
Yang akan digelar pada tanggal 20.
Hingga 26 ini, Pak, untuk mengenai suku bunga sendiri.
Kalau Anda melihat emiten apa saja nih Pak yang sangat sangat volatile sekali dan sangat terpengaruh terhadap isu global.
Selain tadi secara internal mungkin BI tidak akan terlalu banyak melakukan perubahan terhadap suku bunga sendiri, Pak.
Ya, kalau kita lihat memang kemungkinan emiten perbankan ini pekan ini cukup positif ya.
Karena ada isu laporan keuangan.
Kemudian BI akan stay tingkat suku.
Bunga gitu ya. Jadi perbankan kemungkinan akan cukup positif.
Kemudian kalau kita lihat beberapa emiten komoditas memang harusnya cukup positif ya.
Karena ada tren kenaikan harga minyak.
Kemudian CPO juga akan bergerak naik ke atas.
Jadi kemungkinan akan cukup positif bagi beberapa emiten tersebut.
Tapi kalau untuk trading memang kita ngambil beberapa saham ya.
Seperti Arto gitu ya, Mayora, kemudian SIMP, Telkom, dan Power gitu.
Ini beberapa emiten yang dalam sepekan terakhir ini tertekan turun gitu ya.
Dan kita melihat ada potensi untuk melakukan rebound naik ke atas.
Nah, ini menarik kalau kita bicara mengenai saham-saham emiten yang memiliki exposure domestik.
Tapi tidak terbatas pada emiten konsumen.
Bapak bisa sedikit mungkin memberikan analisa mengenai ini, Pak.
Ya, memang kalau kita lihat sekarang yang jadi pertanyaan besar.
Pasar ini adalah ketika biji-bijian dan komoditas pangan bergerak naik ke atas gitu ya.
Sebagian emiten yang terkait dengan consumer good ini kemungkinan akan relatif agak tertekan.
Posisinya karena cost mereka akan bergerak naik.
Tapi emiten yang melakukan ekspor CPO gitu ya.
Seperti AALI, Lonsum, SIMP, dan SGRO itu kan relatif lebih diuntungkan ya.
Kalau harga CPO bergerak naik ke atas gitu.
Tetapi kita juga harus melihat bahwa.
Pelaku pasar juga bersiap-siap bahwa Indonesia memasuki event menjelang periode kampanye gitu ya.
Di mana baliho dan foto-foto udah banyak keluar di jalan gitu ya.
Nah, biasanya kalau memasuki periode pemilu tadi, konsumsi masyarakat meningkat gitu ya.
Karena ada dana pemilu yang masuk ke perekonomian dan ini cukup bagus mendorong roda perputaran perekonomian.
Nah, biasanya satu tahun menjelang pemilu itu sektor sektor consumer good.
Yang akan lebih baik gitu ya.
jadi agak balance gitu posisinya dalam negeri
Balance gitu posisinya dalam negeri. Jadi kalau kita lihat secara umum.
Sebenarnya IHSG kita lebih punya tren untuk bergerak naik ke atas ya.
Sampai dengan akhir tahun ini.
Dibandingkan potensi tekanan turun sendiri.
Pak, terakhir ini rekomendasi saham.
Meskipun tadi Anda sudah sedikit memberikan apa namanya.
Bocoran ya tadi saham-saham yang terkait dengan konsumsi, perbankan.
Terutama kalau kita bicara dengan kebijakan BI maupun internasional.
Apalagi Pak yang menarik yang mungkin bisa dicermati oleh para pelaku pasar pada hari ini dan sepekan ini, Pak?
Ya, ini untuk trading ya.
Kita rekomendasi tentu saham Arto ya.
Kalau saat ini terkoreksi turun gitu ya.
Dan kalau kita lihat tren suku bunga mungkin akan berakhir.
Bank teknologi cukup menarik ya.
Arto kita rekomendasi beli 3.000 sampai 3.080.
tartlos di bawah rp dua sembilan ratus empat puluh
Target kita 3170 sampai 3240.
Ini mulai naik ya dari pekan lalu.
Jadi kita rekomendasikan beli di 2350 sampai 2500.
Cut loss di bawah 2.300.
Target kita 2610 sampai 2700.
Kemudian SIMP ya.
Kita rekomendasikan beli di 428 sampai 44.
Cut loss di bawah 419.
Target 458 sampai 466 ya.
SNT ini terkait dengan harga CPO.

Telkom memang terlihat agak turun ya beberapa saat ini.
Tapi kita melihat ada potensi swing naik.
Jadi kita rekomendasi beli di 3.800 sampai 3.850.
Cut loss di bawah 3.730.
Target kita 4020 sampai 4180.
Kemudian yang terakhir tower.
Kita rekomendasikan beli di 1030 sampai 1060.
Cut loss di bawah 1000.
Target kita 1110 sampai 1130.
Nah, selain saham itu memang saham-saham perbankan dia yang merilis laporan keuangan.
Diperkirakan akan cukup positif pergerakannya.
Kalau tadi Anda katakan bahkan salah satu consumer good ya Pak.
Ataupun retail ya dari Mayora sendiri.
Apa yang menjadi salah satu headline yang menarik, Pak?
Dari rekomendasi Anda mengenai hal ini, Pak?
Kalau kita lihat memang ini secara teknikal ya.
Memang saya lihat sudah koreksi yang terjadi berpotensi untuk rebound.
Gitu. Tapi memang di
Di akhir periode tahun ini memang yang dinantikan pasar itu.
Memang adalah event menjelang kampanye sendiri gitu ya.
Di mana biasanya consumer good cukup positif.
Tapi memang orang sedikit khawatir.
Rata-rata consumer good ini karena terlihat.
Sesudah Rusia memblok Laut Hitam gitu ya.
Dan kemarin ada kapal yang.
Kapal-kapal diperingati ya.
Supaya tidak masuk dan keluar ke Ukraina sendiri gitu ya.
Diperkirakan gandum akan naik.
Jadi sentimennya.
Bercampur ya terhadap emiten seperti consumer good ini.
Tetapi secara umum menurut kita.
Pada periode pertama perang Ukraina Rusia sendiri gitu ya.
Ketika global komoditas naik ya, gandum naik.
Kita tidak mengalami banyak goncangan gitu ya.
Jadi sentimennya negatif, tapi pengaruh ke emitennya mungkin.
Nggak terlalu besar gitu ya.
Dan event kampanye yang akan terjadi di akhir tahun.
Itu lebih positif ya bagi kita.
Terkait dengan saham berbasis telekomunikasi nih Pak.
Yang menarik mungkin.
Ya, kalau kita lihat seperti Telkom sendiri gitu ya.
Memang saya melihat rekomendasi ini.
Memang basisnya technical ya.
Karena tren sahamnya lagi bergerak turun ke bawah gitu.
Tapi kalau kita lihat aktivitas masyarakat meningkat.
Menjelang periode kampanye juga gitu ya.
Harusnya sektor telekomunikasi ini tetap.
Menjadi salah satu yang sangat menarik.
Gitu ya posisinya.
Baik, Pak Hans, terima kasih untuk perbincangannya pagi hari ini.
Sepertinya sentimen global terkait dengan suku bunga.
Dari sejumlah bank sentral.
Kemudian juga inflasi dan juga rapat.
Dari Bank Indonesia sendiri pada pekan ini.
Merupakan salah satu sentimen-sentimen.
Yang juga harus diperhatikan oleh para pelaku pasar.
Terima kasih untuk perbincangannya, Pak.
Salam sehat selalu, Pak.
Ya, terima kasih.